Dan untuk mengetahui kondisi terkini perayaan Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka 19.
Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat.
Yang memantau suasana Nyepi di Pura Aditya Jaya Rawamangun, Jakarta Timur.
Dan langsung saja kita sapa, halo selamat pagi Taza.
Taza, sepertinya memang tidak terganggu ya di sini mengenai masalah internet.
Kalau internet kan di Bali ya, tapi di sini juga di Jakarta tidak.
Dan ini sepertinya masih sepi. Jam berapa sebenarnya upacara ataupun persembayangan sendiri dilakukan di sana?
Iqbal, Fani, ini sepi bukan karena belum dimulai, tapi karena sudah dimulai.
Tadi pada pukul 6 memang sudah mulai ditutup gerbangnya dan tadi sudah melihat umat Hindu yang tinggal di Jakarta.
Sudah mulai memasuki, memang ada beberapa yang datang telat.
Rata-rata mereka adalah para orang Bali begitu yang tinggal di Jakarta.
Ataupun umat Hindu yang tinggal di Jakarta atau baik itu mereka bekerja atau mereka kuliah sebagai mahasiswa.
Dan mereka memilih untuk melaksanakan Nyepi di Pura Aditya Jaya ini.
Karena mereka merasa mereka akan bisa melaksanakan ibadah ini dengan lebih khusyuk.
Dengan lebih hikmat lagi karena memang di Jakarta yang selalunya berisik begitu.
Mereka merasa bisa lebih khidmat kalau mereka melaksanakan perayaan ataupun upacara Nyepi ini di Pura Aditya Jaya ini.
Kalau kita bandingkan dengan Bali, di mana memang mayoritas.
Adalah penganut agama Hindu, memang perayaan Nyepi ini seharusnya dilaksanakan di rumah.
Untuk bisa meningkatkan memang tingkat spiritualitas dan juga bisa melakukan Nyepi dengan baik.
Namun kemudian kalau di Jakarta mayoritasnya adalah agama Islam ataupun agama Kristiani begitu.
Sehingga memang banyak dari umat Hindu yang memilih untuk melaksanakan ibadah Nyepi ini di kawasan pura.
Seperti di Pura Aditya Jaya ini agar mereka lebih bisa khidmat lagi, Iqbal.
Karena memang perayaan Nyepi ini adalah sebuah perayaan yang mereka harapkan dapat memohon kehadapan Tuhan Yang Maha Esa.
Untuk menyucikan buana alit ataupun alam manusia dan juga buana agung.
Dan sebelumnya memang Iqbal dan juga Fani, sebelum mereka melaksanakan Nyepi pada hari ini,
Di Pura Aditya Jaya ini mereka juga melaksanakan dua upacara sebelumnya.
Pertama ada upacara odalan di mana mereka merayakan ulang tahun pendirian pura ini yang ke-44.
Lalu juga setelahnya mereka melaksanakan upacara Saraswati yang memperingati turunnya ilmu pengetahuan ke bumi oleh Saraswati.
Jadi memang upacara Nyepi ini merupakan upacara puncak yang mereka harapkan.
Yang mereka lakukan adalah memang ada beberapa hal di mana mereka ini diharapkan dapat melaksanakan amati geni.
Ataupun tidak menggunakan dan menghidupkan api, lalu juga amati karya ataupun tidak bekerja.
Lalu amati lelungan ataupun tidak bepergian.
Dan juga amati lelanguan ataupun tidak mendengarkan hiburan.
Sehingga memang bisa mendapatkan konteks ataupun isi dari Nyepi itu sendiri.
Memang orang harus benar-benar bisa merefleksikan diri dan bisa benar-benar sepi dari segala gangguan.
Dan kalaupun mereka mampu, mereka bisa melaksanakan yoga ataupun menghubungkan jiwa dengan para patma ataupun Tuhan.
Dan juga bisa melaksanakan brate ataupun pengekangan hawa nafsu dan juga ada tapa ataupun latihan ketahanan.
Menderita dan juga semedi ataupun manunggal kepada Tuhan yang tujuan akhirnya adalah kesucian lahir batin.
Dan memang ini semuanya dilaksanakan di dalam kawasan Pura Aditya Jaya ini.
Dan hingga saat ini memang dari pihak pura sendiri masih belum memberikan konfirmasi hingga saat ini mengenai kegiatan mereka.
Karena memang hari ini mereka tengah melaksanakan ibadah Nyepi ini, Iqbal, Fani.
Baik, Taza, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Pura Aditya Jaya di kawasan Rawamangun, Jakarta Timur.